Setelah 3 hari dirawat intensif di rumah sakit, kondisi bayi yang dikubur hidup-hidup oleh ibunya masih kritis.
Tim medis hanya melakukan stabilisasi dan tidak akan mengoperasi bayi mengingat kondisinya yang mengkhawatirkan.
Bayi berusia 5 bulan yang dikubur hidup-hidup oleh ibunya Jumat ini masih dirawat di ruang PICU RSUD Bayu Asih, Purwakarta.
Kondisinya masih kritis.
Dengan kondisi seperti ini, tim dokter RSUD Kabupaten Purwakarta tidak akan melakukan operasi dan hanya akan berusaha menstabilkan kondisi sang bayi. Ya, kondisinya memang kurang bagus ya, kritis. GCS-nya, Glasgow Coma Scale-nya terakhir saya lihat memang nilainya 5 ya, itu kurang baik. Tapi kami sudah melakukan segalanya begitu ya. Jam 9 malam kemarin kita sudah melakukan.
Menurut ayahnya, ibu bayi kerap murung dan sulit tidur sejak melahirkan.
Sebelum lahiran gimana? Sering ngelamun? Sering ngelamun, gelisah. Oh, gelisah. Ini anak keberapa, Pak, ini, Pak? Dua. Waktu anak pertama gimana? Nggak apa-apa. Bayi ini dikubur hidup-hidup oleh ibunya sendiri di belakang rumah. Ibu bayi diduga mengalami depresi.